Rabu pagi, petugas UPK Badan Air Provinsi DKI Jakarta langsung mengerahkan dua unit alat berat.
Untuk mengevakuasi sampah yang menumpuk di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat.
Sampah rumah tangga, bambu, kayu hingga sampah plastik yang menumpuk hingga Rabu pagi.
Diprediksi mencapai 166 meter kubik.
Rencananya, sampah akan dibawa menggunakan truk menuju tempat pembuangan sampah terpadu Bantar Gebang.
Petugas UPK Badan Air Pemprov DKI Jakarta mengaku telah bersiaga sejak pukul 4 pagi.
Mengingat bendungan Katulampa telah siaga 3 pada Selasa malam. Kesulitannya sih cuman kalau misalkan di hari biasa gini mungkin lebih banyak kendaraan yang berlalu lalang, nah jadi rada susah untuk koordinasi dengan kendaraan yang ada gitu kan. Material sampah sih kebanyakan dari bambu sih, bambu biasanya tuh, karena kan kalau daerah hulu sana mungkin banyak.
Sebelumnya, Selasa malam, usai diguyur hujan deras selama lebih dari 2 jam.
Arus Sungai Ciomas meluap hingga merendam permukiman warga Ciomas, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Petugas mencatat sedikitnya lebih dari 100 rumah warga terendam banjir lintasan.
Satu unit rumah di antaranya rusak parah karena dinding kamarnya jebol.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Bogor segera membangun tanggul pembatas sungai dan permukiman.
Sehingga bencana banjir tidak kembali terulang.
Sementara khusus untuk wilayah DKI Jakarta, BMKG memprediksi seluruh wilayah akan dilanda hujan ringan.
Hingga sedang pada Rabu siang.
BMKG meminta warga mewaspadai hujan yang disertai kilat dan angin kencang.
Di wilayah Jakbar, Jaktim, dan Jaksel pada siang hingga sore hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.